Kuatkan hatiku, ya Allah.
Tolong kuatkan ya Allah.
Maaf, Pak, ini HP-nya Non Wulan ketinggalan di kamar.
Kok bisa ketinggalan?
Tumben Wulan ceroboh kayak begini.
Ya sudah, biar saya antar ini ke sekolah.
Baik, Pak. Permisi.
Kamu dapat beasiswa sekolah musik di Rumania.
Sayang, kamu hebat sekali.
Kamu kenapa diam aja?
Kamu gak suka ini?
Ya, ini kan impian kamu bisa sekolah musik di Rumania.
Aku gak bakal ambil beasiswa itu, Pa.
Aku gak mau.
Sayang, kamu itu gak usah khawatirin papa.
Papa akan baik-baik saja.
Kamu jangan pernah tinggalkan impian kamu.
Cuma buat Papa.
Keputusan aku udah bulat, Pa.
Aku gak bakal ambil ini.
Aku gak bakal ambil.

Ini.
Aku berangkat sekolah dulu ya, Pak.
Kenapa Wulan segitu kekehnya ya?
Nolak beasiswa impiannya dia.
Kok belum datang sih?
Katanya mau jemput gue.
Sorry ya gue telat ya.
Lo udah nunggu lama ya?
Gue cerita gak ya soal beasiswa itu sama Roman?
Gue sebenarnya pengen banget.
Tapi itu artinya gue harus pisah sama Roman.
Lu jangan marah ya sama gue ya, Lan ya.
Jangan ya, apalagi sampai mikir buat ninggalin gue.
Soalnya tadi gue mimpi buruk.
Kita ketemu dan lu bilang sama gue kalau hari ini adalah.
Pertemuan terakhir kita.
Lan, jawab dong.
Yang gue mimpiin itu gak benar kan?
Cie, yang takut banget pisah sama gue.
Utuk, utuk, utuk, utuk.
Takut banget ya?
Apaan sih? Orang lagi serius malah bercanda.
Gue duluan.
Loh, gue sama siapa?
Kok gue ditinggal sih?
Gak bisa diajak bercanda banget sih.
Nyebelin banget sih tuh orang.
Takut ya ditinggal sama gue?
Lu tuh kenapa sih?
Berarti kita berdua itu sama-sama takut kehilangan.
Tapi kayaknya ya lo sih yang paling takut kehilangan gue.
Oh, berarti enggak.
Udah, gue udah tau kok.
Lo pasti mau jawab.
Gue takut banget kehilangan lo.
Takut banget, Man.
Yaudah, yuk berangkat ya.
Udah, yuk naik.
Lain kali helmnya jangan kegedean.
Kenapa masalah ini harus terjadi sama aku, ya Allah?
Kuatkan hatiku, ya Allah.
Tolong kuatkan ya Allah.
Ini HP-nya Non Wulan ketinggalan di kamar.
Kok bisa ketinggalan?
Wulan ceroboh kayak begini.
Biar saya antar ini ke sekolah.
mendingan kita tidur aja
terusin ini ya
Jam berapa nih?
Telat di kita sekolah.
Kalau tahu hujan.
Dari awal tadi harusnya udah gue pakai aja jas hujan dari lo.
Hah? Jas hujan dari gue?
Emang masih lo simpen?
Tiap hari kali gue bawa.
Dikasih agenda dibalikin.
Kasih gelang gak dipake.
Heh, kalau mau ngomong tuh dipikir dulu.
Jangan asal nuduh.
Kok udah di lu?
Gak mungkin gue buang lah, Man.
Kok agenda ini ada di tangan lo sih?
Kan udah gue buang.
Emang waktu itu lo buang?
Pas gue ngeliat lo buang agenda ini.
Dan lo pergi.
Gue langsung ke tempat sampah untuk ngambil ini.

Mereka berani berduaan kayak gitu.
Gak punya malu apa?
Setau gue, yang tergila-gila itu Roman Arbani ke Wulandari.
Buktinya adalah waktu lo bikin surat buat Sam, lo lupa naruh nama Sam di situ.
Tapi lo malah nulis nama lo di surat itu.
Terbukti kan yang tergila-gila duluan itu siapa?
Sorry ya, itu gue gak sengaja.
Tapi gue liat keren juga.
Juga. Siapa? Gue. Keren. Emang iya? Baru tahu.
Kacamata gue yang keren.
Tapi emang bener kan, lo tuh tergila-gila sama gue dari pandangan pertama.
Lo kali, udahlah. Lo tuh harusnya jujur aja sama gue.
Udah lah, Man. Kita kan udah pacaran. Gak usah ada yang tutup-tutupin.
Gue gak nutup-nutupin. Lu tuh, jujur dong sama gue.
tunggu gue mau ngawin